Hakim Mahkamah Konstitusi melakukan pengecekan akhir ruangan yang akan digunakan dalam sidang pemeriksaan pendahuluan perselisihan hasil pemilihan presiden.
Hakim MK menyatakan Mahkamah Konstitusi sudah siap.
Sidang perdana sengketa Pilpres akan berlangsung pada 14 Juni 2019.
Persidangan akan ditangani oleh 9 orang hakim MK.
Kesembilan hakim tersebut adalah Anwar Usman, Aswanto, Arief Hidayat, Wahiduddin Adams, Idewa Gede Palguna, Suhartoyo, Manahan MP Sitompul, Saldi Isra, dan Enny Nurbaningsih.
Sejauh ini belum ada konfirmasi siapa saja dari pihak pemohon, pihak termohon dan pihak terkait yang akan hadir dalam sidang perdana tersebut.
Namun MK memastikan bahwa sidang sengketa Pilpres 2019 terbuka untuk umum.
Kalau soal independensi itu, berapa kali pun kami membuat pernyataan akan tetap sama.
Bahwa kami pasti akan independen dan imparsial.
Cara mengeceknya gampang, ikuti persidangannya, ikuti putusannya.
Baca pertimbangan hukumnya, kemudian kaitkan dengan amar putusannya.